Sengkarut persoalan pemekaran Papua berujung di sidang uji materi Mahkamah Konstitusi.
Majelis Rakyat Papua meminta agar rancangan undang-undang pembentukan daerah otonomi baru ditunda menunggu putusan MK.
Apakah sengkarut persoalan pemekaran hanya terkait keekonomian daerah atau ada persoalan yang lain yang mengakar?
Kami akan mengulasnya bersama M. Rifki Nizami Karsayuda, anggota Komisi 2 DPR dari fraksi PDI Perjuangan.
Selamat malam, Pak Rizky.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kemudian ada Timotius Murib, Ketua Majelis Rakyat Papua.
Selamat malam, Pak Timo.
Kemudian melalui sambungan telepon ya tadi ya Pak Timo.
Kemudian ada Zainal Arifin Mokhtar, pakar hukum tata negara dari Universitas Gadjah Mada.
Mas Uceng, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Eva.
Baik, saya ke Pak Rifki dulu.
Pak Rifki, ada kritikan terhadap.
Rencana pemekaran daerah.
Ini keluar dari Ketua Dewan Pengarah BRIN yang sekaligus Ketua Umum PDI Perjuangan soal potensi PAD daerah tersebut.
Kalau kemudian kita kaitkan dalam konteks pemekaran Papua, bagaimana kemudian DPR menyikapi masukan ini?
Ya, pertama apa yang disampaikan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Sebagai Ketua Dewan Pengarah Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Pada saat sambutan beliau dalam pertemuan BRIN dan Badan Riset Inovasi Daerah Seluruh Indonesia.
Itu adalah bagian dari evaluasi total kita saya kira terhadap pemekaran daerah.
Baik provinsi, kabupaten, kota yang ada di Indonesia.
Panjang kurun waktu lebih kurang 20 tahun terakhir.
Di mana banyak sekali daerah-daerah yang dari sisi fiskal itu sangat tergantung.
Dengan fiskal nasional.
Komisi 2 DPR RI melalui konstitusional pengawasannya.
Melakukan pemetaan terhadap beberapa daerah di Indonesia.
Di mana kami dapatkan bahwa rata-rata kontribusi pendapatan asli daerah.
Artinya ketergantungan fiskal daerah terhadap fiskal nasional.
Baik melalui dana alokasi umum maupun dana alokasi khusus.
Nah, apa yang disampaikan oleh Bu Mega, saya kira itu harus menjadi concern kita bersama.
Bukan hanya Komisi 2 DPR RI dan Kementerian Dalam Negeri.
Yang membidangi persoalan ini.
Tapi juga seluruh elemen bangsa yang memiliki motivasi, apa pun motivasinya.
Untuk mengajukan.

yang memiliki motivasi politik
untuk memiliki motivasi politik
Menurut catatan kami sekarang itu jumlahnya ratusan ya.
Yang disampaikan kepada Komisi 2 DPR RI.
Secara khusus terkait dengan Papua, Mbak Eva.
Konsekuensi dari terbitnya Undang-Undang Nomor 2 tahun.
Tentang perubahan kedua.
Terhadap undang undang otonomi khusus Papua.
Itu memang memberikan amanah ke pemerintah dan DPR.
Melakukan pemekaran provinsi di Papua, termasuk Papua Barat.
Dan karena itu pada rapat purna reses yang lalu.
DPR RI menyetujui tiga rancangan undang-undang Papua.
Untuk dibahas lebih lanjut di DPR RI.
Ini baru pembahasan tingkat pertama.
Nanti akan masuk pada pembahasan berikutnya.
Yang tentu dalam pembahasan-pembahasan itu.
Dalam konteks penyusunan legislasi kami akan.
Banyak mendengar, menyerap aspirasi, bahkan turun ke lapangan.
Kait dengan sejauh mana.
Urgensi rancangan undang undang ini untuk disahkan menjadi undang undang.
Saya kira begitu, Eva.
Oke, tapi apakah kemudian persoalan pemekaran Papua ini
Hanya pada soal ekonomi saja.
Atau ada hal lain sehingga masih
Menyimpan penolakan begitu ya dari beberapa pihak.
Termasuk juga MRP?
Kami memahami bahwa.
Ada kritik yang keras dari beberapa pihak ya.
Termasuk sekarang dilembagakan dalam judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Kami juga menyimak dengan seksama.
Pandangan dari rekan rekan Majelis Rakyat Papua.
Yang memang dalam ketentuan pembentukan daerah otonomi baru.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2021 ini.
Berbeda dengan ketentuan Undang-Undang Otsus Papua tahun
2001 yang mencatatkan mutlak.
Persetujuan atau rekomendasi dari MRP dan DPR Papua.
Sebelum kemudian itu menjadi sebuah rancangan undang undang.
Nah, sekarang persetujuan dari MRP dan DPRP.
Dalam pembentukan daerah pemekaran di Papua.
Di mana opsi lain.
Kita melalui pemerintah dan DPR.
Nah, opsi yang kedua inilah yang sekarang sedang berjalan.
Tapi satu hal, tentu walaupun ada opsi pertama, opsi kedua.
Kriteria untuk pembentukan daerah otonomi baru di Papua.
Tetap diberikan oleh undang undang, bukan hanya terkait dengan ekonomi.
Tapi juga terkait dengan pelayanan publik.
Aspirasi masyarakat Papua dan yang tidak kalah penting.
Adalah keterjaminan terhadap keberadaan atau eksistensi orang asli Papua.
Bagaimana diatur dalam undang-undang otsus tersebut.
Oke, oke. Kalau kemudian kita bicara aspirasi rakyat Papua.
MRP jelas menolak pemekaran Papua karena memang.
Salah satunya proses politik di DPR yang tidak memperhatikan aspirasi rakyat Papua.
Kurang lebih begitu ya, Pak Timo.
Apa saja kemudian?
Belum, belum Mbak Eva.
Sebelum Pak Timo belum.
Ini baru paripurna menyetujui RUU-nya.
Nanti di pembahasan pasti kami akan dengarkan MRP.
Oke, Pak Timo, silakan ditanggapi.
Iya, terima kasih.
Kemarin DPR RI telah mengesahkan 3 RUU terkait dengan DOB.
Sebenarnya tindakan DPR RI yang sepihak ini sangat mengecewakan rakyat Papua.
Dan MRP secara kelembagaan.
Penetapan 3 RUU adalah konsekuensi daripada perubahan.
Kedua, Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2021 atas perubahan Undang-Undang 21 Tahun 2001 tentang otonomi khusus.
Ya, ini konsekuensi perubahan kedua ini memang karena perubahan kedua ini sama sekali tidak ada.
Partisipasi dari rakyat Papua memberikan pendapat terkait dengan perubahan itu.
Ini sepihak pemerintah pusat melakukan perubahan, kemudian menambah ayat.
Karena di pasal 76 ayat 1 itu menyebutkan bahwa pembentukan provinsi-provinsi.
Atau kabupaten kota di Provinsi Papua atas persetujuan Majelis Rakyat Papua.
Tetapi kemudian di perubahan kedua ini menambah ayat kedua bahwa tanpa ada rekomendasi Majelis Rakyat Papua atau pertimbangan Majelis Rakyat Papua.
pemerintah pusat atau dprri dapat
menyelesaikan perubahan k dua
ini berlaku di setiap
kami mengecewakan masyarakat papua
karena papua ini daerah khusus

Ya, ini dilakukan sepihak. Masyarakat.

Oke.
ini berlaku di setiap
ini berlaku di setiap

Oleh karenanya memang sangat mengecewakan rakyat Papua, apalagi majelis.
Papua sebagai representasi dari 28 kabupaten kota, kemudian 5 wilayah adat yang mana benar-benar.
Menghimpun aspirasi masyarakat Papua.
Sehingga ya malam ini kita ketahui bahwa penetapan dua.
Tiga RU adalah.
Inisiatif.
DPR RI dalam.
Hal ini pemerintah pusat tanpa ada persetujuan dan aspirasi.
MRP kenapa menolak?
Ada beberapa alasan.
Pertama, pemekaran provinsi itu masih moratorium.
Kenapa pemerintah pusat tidak menghargai moratorium yang telah dilakukan di era Jokowi?
Kedua, kajian secara ilmiah, secara holistik atau semua bidang.
kajian ilmiah itu yang mana
kemudian yang berikut tanpa berbakat

kajian ilmiah itu yang mana
kajian ilmiah itu yang mana

covid ini pertama kedua
kajian secara ilmiah
Mekanisme hukum.

kemudian yang berikut
tanpa melalui mekanisme hukum
jadi tanpa ada
pertimbangan ada persetujuan mayoritas
Dan mekanisme hukum itu tidak berjalan.
Dan ini juga bukan aspirasi.
RUU adalah.
Sepihak dilakukan oleh pemerintah pusat.
Dan hari ini lebih lucu.
Lagi, lebih lucu ya, lucu.
Karena ini bicara tentang.
Nasib daerah khusus.
Wilayah khusus, seharusnya kan.
Mekanismenya itu digodok di pihak eksekutif.
Kemudian serahkan ke MRP.
MRP beri pertimbangan dan persetujuan.
Mendagri bisa.
DPR untuk disahkan.
Undang-undangnya. Ini mekanisme itu.
Semua tidak jalan.
Karena ini kepentingan siapa?
Dan siapa yang melakukan semua mekanisme ini tidak jalan.
Itu satu. Yang kedua.
Saya setuju dengan.
Wakil presiden, pendekatan.
Yang harus dilakukan untuk pembangunan Papua adalah harus.
Pendekatan hati. Terus saya mau katakan.
Begini, pemekaran DOB.
Itu pemekaran hak atau pendekatan.
Saya pikir bukan PTK hati karena.
Mengecewakan rakyat Papua.
Ya, terus catatan paling terakhir.
Pernyataan Ibu Megawati.
Ya, ini harus memperhatikan hal-hal yang sangat penting.
Karena Undang-Undang 21.
Tahun 2001 itu lahir.
Melalui tahap MPR. Ini.
Ini undang-undang bukan undang-undang biasa.
Ini undang-undang yang sangat darurat.
Dan sangat penting.
Dan jangan sederhanakan masalah Papua.
Macam masalah di
Aceh. Atau Aceh dan Papua ini daerah yang khusus. Tapi
Perhatikan, mungkin itu.
Saya sampaikan. Terima kasih.
Baik, Pak Rifki, silakan ditanggapi. Ini mengecewakan.
Rakyat Papua kemudian dianggap.
Saya bicara dari aspek formil dulu.
Mbak Eva dan Pak Timo.
Yang dibawa ke paripurna itu.
Disahkan sebagai RUU.
Yang tentu setelah disahkan nanti akan melalui.
Sebagaimana diatur dalam undang-undang.
Pembentukan peraturan perundang undangan kita.
Dan dalam banyak sekali referensi.
Kita juga melihat.
Tidak sedikit rancangan undang undang.
Yang harus dibahas selama di DPR.
Karena memperhatikan tolak tarik.
Tarif norma.
Dan penyerapan aspirasi yang begitu mendalam.
Kami di Perjuangan tentu menghayati betul.
Pesan dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Mana evaluasi beliau.
Beliau sampaikan kemarin.
Sebagai Ketua Dewan Pengarah Badan Riset.
Dan Inovasi Nasional.
Kait dengan pemekaran daerah otonomi baru.
Include tentu di dalamnya adalah Papua.
Dan karena itu satu jaminan dari kami.
Kami pastikan bahwa proses legislasi ini.
Nanti akan memperhatikan.
Aspirasi masyarakat Papua.
Yang khususnya tentu adalah orang asli Papua.
Yang tadi Pak Timo sampaikan.
Terdiri dari 5 etnis besar.
Atau suku besar di Papua.
Yang selama ini sebetulnya.
Secara aspirasi beberapa dari mereka.
Bagian besar dari mereka.
Telah juga menyampaikan aspirasinya kepada DPR.
Dan karena itulah saya kira DPR.
Bukan inisiatif ya, untuk menjadikan RUU ini.
Sebagai RUU inisiatif.
Nanti akan dibahas bersama-sama dengan.
Pemerintah dengan memperhatikan aspirasi masyarakat Papua.
Saya kira demikian.
Oke, sekarang saya ke Mas Uceng.
Mas Uceng, kalau menurut Anda sendiri.
Proses pembentukan atau proses legislasi.
Yang sedang berlangsung ini.
Ada atau tidak proses yang
Atau tahapan yang kemudian dilewati.
Sehingga sebagian masyarakat Papua.
Menganggap ini mengecewakan.
Kemudian dianggap sepihak.
Dan tidak menyerap aspirasi masyarakat lokal.
Saya kira begini, Mbak Eva.
Yang pertama, memang saya melihat ada nuansa.
Sentralistik yang dipakai oleh negara ya.
Kalau kita baca misalnya Undang-Undang Papua.
Otonomi khusus Papua yang terbaru.
Terjadi pergeseran-pergeseran yang menuju ke arah.
Termasuk misalnya dibikinnya badan otonomi khusus di sana.
Yang diketuai oleh wakil presiden.
Lalu kemudian proses perubahan undang-undang.
Yang bisa melalui ya diubah menjadi kata dapat. Ya.
Diubah menjadi kata dapat.
Termasuk pemekarannya sendiri yang kemudian.
Langsung lebih ditekankan kepada pemerintah dan DPR.
Padahal seharusnya kita semua paham bahwa yang namanya.
Pemekaran itu adalah bilingual, bahasa lokal.
Kepentingan lokal itu ada.
Itu juga dicerminkan oleh kepentingan nasional.
Nah, saya pikir asal muasalnya sebenarnya adalah.
Cara pandang yang sentralistik itu.
Bukan di undang-undang pemekaran.
Tapi logika dasarnya sebenarnya di Undang-Undang Otonomi Khusus Papua.
Yang pada konteks tertentu kelihatan.
Masyarakat Papua ditinggalkan.
Kemudian MRP nyaris sama sekali tidak dilibatkan.
Bahkan kemudian ada upaya kayak menyingkirkan MRP.
Di proses aspirasi.
Lagi kalau kita pakai alat ukur putusan MK.
Di Cipta Kerja.
Partisipasi itu harusnya partisipasi yang meaningful.
Dalam artian ada harus didengarkan.
Dipertimbangkan dan harus dijelaskan.
Sebenarnya undang-undang otonomi khusus Papua itu sendiri.
Sudah sangat jauh dari proses itu.
Sehingga kalau sekarang kita bicarakan pada pemekarannya.
Pemekarannya ini hanyalah akses.
Dari Undang-Undang Otonomi Khusus Papua.
Yang nuansanya memang sangat sentralistik.
Bahkan mendapatkan kesan ya, bukan sekedar sentralistik.
Tetapi juga mengangkangi beberapa ketentuan hukum tata negara.
Misalnya ya, kalau kita bicara soal pemekaran.
Seharusnya yang punya kewenangan soal pemekaran.
Itu bukan sekedar pemerintah dan DPR.
Kita bisa baca Undang-Undang Dasar pasal 22D.
Di situ juga ada kewenangan besar yang dimiliki oleh.
Dpd misalnya untuk ikut masuk.
Tetapi dalam konteks undang-undang Otsus Papua sendiri.
Itu sama sekali tidak mencantumkan DPD.
Di situ tiba-tiba hanya DPR.
Nah, itu poin saya di awal.
Jadi saya ingin mengatakan di poin inilah semua, inilah.
Pangkalnya yang menyebabkan kenapa kemudian.
Khususnya pemekaran yang terjadi di Papua.
Yang kedua, kita tidak tahu ya sampai sekarang.
Tapi mungkin memang dalam pembahasan.
Dan mungkin dalam progres.
Tetapi kelihatannya pemekaran Papua itu.
Itu yang saya bilang tadi, lebih bernuansa sentralistik.
Dan pendekatannya adalah pendekatan keamanan.
Yang lebih pemekaran Papua di daerah tengah itu.
Itu disasar, yang disasar memang adalah logika pemerintah pusat yang pemerintah pusat.
Dan DPR yang ada.
Dan lebih pada pendekatan keamanan.
Padahal saya setuju dengan Bu Mega.
Dalam artian kalau kita bicara soal pemekaran.
Ekonomi, pendekatan-pendekatan yang memperlihatkan aspirasi publik.
Aspirasi daerah itu harusnya yang lebih ditinggikan.
Tetapi ini tidak terjadi lagi-lagi sebenarnya karena.
Pangkalnya itu adalah problem di undang-undang.
Otsus Papua itu sendiri.
Oke, kita akan bahas lebih lanjut lagi.
Soal apa kemudian dampak dari yang tadi disampaikan Mas Uceng.
Soal logika sentralistik ini terhadap hasilnya nanti ya.
Suatu wilayah kemudian sudah dimekarkan atau nantinya jadi atau tidaknya dia dimekarkan.
Kita akan bahas sesaat lagi.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Kami masih membahas proses pemekaran wilayah Papua.
Pak Timo, sebetulnya menurut Mendagri tujuan dari pemekaran Papua ini adalah untuk percepatan pembangunan.
Apakah kemudian MRP tidak sepakat dengan tujuan ini?
Sebenarnya pemekaran itu baik ya, pemekaran itu baik.
Tetapi tidak serta-merta tidak mendengarkan aspirasi karena pelaksanaan otonomi khusus selama 20 tahun itu perlu dievaluasi.
Itu dulu. Perlu dievaluasi karena pemberian otonomi khusus itu ada 24 kewenangan.
Di 24 kewenangan, selama 20 tahun hanya 4 kewenangan yang jalan.
Sedangkan sisa 20 kewajiban semuanya tidak dilaksanakan.
Yaitu sesungguhnya masyarakat Papua menunggu momentum tahun.
itu momentum tahun dua ribu dua puluh satu kemarin
Ketika evaluasi perubahan kedua itu.
Itulah kita harus memperbaiki infrastruktur hukum kita dulu.
Ada konflik hukum yang terjadi di tanah Papua.
Pelaksanaan otonomi khusus Undang 21 tahun 2001.
Tetapi juga pelaksanaan Undang-Undang 23 tahun 2004 tentang otonomi daerah.
Dua undang-undang yang konflik di tanah Papua ini belum dibereskan.
Sehingga perubahan kedua kemarin kalau ikut.
Masyarakat ikut terlibat dalam hal ini MRP hadir di situ.
Barangkali kita perbaiki dulu infrastruktur hukum kita di tanah Papua.
Konflik hukumnya perlu diperbaiki dulu.
Ada jaminan hukum untuk kehidupan masyarakat orang asli itu.
Mau pemekaran pun terserah.
Tapi ini tidak.
Karena tidak sentuh aspirasi dalam perubahan undang-undang itu.
Sehingga ini keinginan Jakarta.
Keinginan elit-elit Jakarta.
Yang kemudian mencantumkan pasal-pasal itu kepentingan Jakarta.
Dan sekarang roh daripada keputusan itu semuanya hilang di undang-undang perubahan ini.
Dan hari ini Jakarta yang menentukan pembangunan Papua.
Tidak lagi otonomi khusus.
Jadi percuma ada Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2001 tentang perubahan kedua.
Itu percuma sama sekali.
Tapi tidak ada kewenangan.
Semuanya sudah ambil alih.
Itu sudah ambil alih kembali.
Oleh karena Jakarta mungkin hapus itu pelaksanaan otonomi khusus di tanah Papua.
Sebenarnya seperti itu.
Tapi tetap kita hargai.
Karena ini adalah kebijakan negara.
Hari ini pertanyaannya.
Tidak melibatkan rakyat Papua dalam perubahan sesuai dengan pasal 3.
Usul perubahan ini dilakukan oleh rakyat Papua melalui MRP dan DPR itu.
Dan khusus perubahan itu tidak terjadi.
Aspirasi masyarakat dalam rangka perubahan.
Karena masyarakatlah yang menerima manfaat daripada pelaksanaan otonomi khusus selama.
Tahun itu. Tetapi evaluasi ini siapa yang melakukan?
Ini keinginan Jakarta.
Di otonomi khususnya Papua, tapi rasa Jakarta hari ini.
Perubahan kedua ini.
Inilah yang perlu diperhatikan.
Daripada perubahan sepihak inilah yang terjadi.
Tiga RUU yang telah ditetapkan oleh DPR RI.
Saya pikir DPR RI oknum-oknum hari ini.
Salah tanah Papua.
Jadi DPR itu sangat sama sekali tidak memahami masalah di tanah Papua.
Oleh karenanya kami berharap.
Dob yang diusulkan oleh DPR RI ini segera dipending, segera dipending.
Kalau masalah pemekaran, ya pemekaran kampus.
Kabupaten, provinsi itu lumrah.
Tapi harus memenuhi syarat.
Tidak ada kajian ilmiah dan lain-lain kemudian dipakai.

Pikir ini adalah menciptakan konflik baru, tidak menyelesaikan masalah, tapi justru menambah masalah. Oke.
Baik, Pak Rifki, sejauh mana kemudian kajian ataupun evaluasi yang sudah dilakukan?
Ini sampai pihak MRP mengatakan ini sebetulnya semua kepentingan Jakarta begitu.
Apakah memang DPR juga sudah melakukan tadi yang disebutkan Mas Uceng?
Soal aspirasi yang meaningful dalam proses legislasi pemekaran wilayah ini.
DPR RI dan pemerintah tentu belajar banyak.
Dari putusan Mahkamah Konstitusi terkait dengan Undang Undang Cipta Kerja.
Karena itu, apa yang kita bahas malam hari ini itu sebetulnya satu tarikan nafas.
Dengan pembahasan panjang.
Rancangan Undang-Undang Otsus Papua di DPR RI yang pada saat itu digawangi oleh Pansus.
Otsus Papua ya.
Ketuai oleh orang Papua saya kira, Pak Komarudin Watubun.
Dan dalam Undang Undang Nomor 2 Tahun 2021 tentang otonomi khusus Papua itu.
Nuansanya menurut saya.
Beberapa hal yang di dalam undang-undang lain sekarang ditarik oleh pemerintah pusat.
Terkait dengan kewenangan pengelolaan sumber daya alam dan sumber daya ekonomi misalnya.
Soal penerbitan izin usaha pertambangan misalnya.
Itu di dalam Undang-Undang Otsus Papua diberikan kepada bupati.
Bahkan gubernur di Papua dalam skala tertentu.
Daerah lain sudah tidak ada lagi seperti itu.
Dalam konteks pengelolaan kawasan hutan, di tempat lain sangat sentralistik.
Karena undang-undang kehutanan memberikan kewenangan sepenuhnya kepada negara.
Melalui Menteri Kehutanan dan Lingkungan Hidup.
Di Papua, dalam skala tertentu masyarakat Papua bisa menggunakannya.
Cukup dengan kewenangan kepala daerah tingkat Papua.
Dalam konteks penerimaan calon ASN.
Baik pegawai negeri sipil, anggota TNI, Polri disebutkan di dalam undang-undang itu.
Bahwa harus memperhatikan kuota khusus bagi orang asli Papua.
Itu juga diturunkan dalam peraturan pemerintah mengatur tentang undang-undang tentang otonomi khusus itu.
Jadi saya kira nafas tentang kekhususan ya, special autonomy.
Itu tetap dipahami oleh pemerintah dan DPR.
Dalam konteks pemberian otonomi khusus di Papua.
Melalui Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Khusus terkait dengan pemekaran Papua.
Tadi Pak Timo dengan tulus saya kira menyatakan bahwa pemekaran itu urgent, penting, dan baik.
Hanya saja kita berdebat ini dari sisi prosedur dan mekanisme.
Mekanisme yang ditempuh saat ini adalah menggunakan dasar hukum.
Ketentuan pasal 76 ayat 2 Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002.
Yang menyatakan bahwa pemerintah dan DPR dapat.
Pemekaran daerah otonomi di Papua.
Ini kita bisa lihat nih, ditayangkan oleh CNN.
Sementara Pak Timo berpegangan pada ketentuan pasal 76 ayat.
Saya kira kedua-duanya benar.
Kedua-duanya diatur dalam undang-undang itu.
Hanya sekarang menjadi opsional.
Nah, kata-kata memperhatikan sosial, kultural, kemudian.
Attention kepada orang asli Papua.
Bagaimana tentang proteksi terhadap ekonomi?
Itu diatur sedemikian rupa sebagai syarat dan indikator.
Bagi pembentukan daerah otonomi baru pemekaran di Papua.
Yang tidak kalah penting sebetulnya kami juga menerima aspirasi.
Bahwa lima etnis besar di Papua.
Telah menyampaikan aspirasi kepada kami.
Ini bisa kita perdebatkan karena kalau bicara etnis.
Orangnya banyak, kalau cuma yang menyampaikan satu dua.
Itu bisa kita perdebatkan apakah itu aspiratif atau tidak.
Karena yang tidak ikut bisa menganggap itu tidak aspiratif.
Tetapi berdasarkan kajian aspirasi kami.
Termasuk kajian ilmiah yang dilakukan oleh Badan Keahlian DPR RI.
Dalam konteks penyusunan RUU ini.
Kami memastikan bahwa urgensi ini tidak akan lepas dari ketentuan.
Undang Undang Nomor 21 tahun Undang Undang Nomor 2 Tahun 2020.
Saya kira demikian.
Kalau kemudian disebutkan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan.
Sekaligus Ketua Dewan Pengarah BRIN.
Soal bagaimana kemudian kajian PAD yang menjadi dasar dari upaya.
Untuk pemekaran suatu wilayah. Saya sekarang ke Pak Timo.
Pak Timo sendiri melihatnya bagaimana potensi PAD?
Dari wilayah tiga wilayah Papua yang dalam proses akan dimekarkan ini?
Sebelum saya bicara terkait dengan PAD, satu.
Hal yang tadi komentar dari.
Rifki ya. DPR. Ya.

Itu justru mendukung perusahaan-perusahaan.
Investasi akan masuk di Papua.
Itu tidak sama sekali.
Tidak bicara tentang pemilik hak wilayah masyarakat asing.
Itu sama sekali tidak ada.
Justru undang-undang terbaru ini.
Mendukung eksploitasi yang akan dilakukan oleh perusahaan-perusahaan.
Dan itu sama sekali tidak menolong masyarakat adat setempat.
Jadi saya pikir ini pasal yang tidak membantu masyarakat adat khususnya di Papua.
Dua, hari ini 28 kabupaten itu kan tidak memberikan PAD.
Tidak memberikan PAD kecuali Mimika ya, ada Freeport di Mimika.
Coba lihat kabupaten-kabupaten lain.
Kita lihat golongan C.
Itu hanya gunung-gunung atau bukit-bukit di Garut.
Sedangkan PAD yang memang benar-benar dihasilkan oleh kabupaten kota.
itu sama sekali tidak ada pilihan
Ketergantungan tinggi PAD untuk ke pusat itu lebih besar.
Apabila kalau terjadi pemekaran, kira-kira seperti apa?
Ya ini perlu dipertimbangkan baik. Oke.
Pak Rivi ingin menanggapi, silakan.
Oh ya, coba dibaca secara seksama ketentuan dalam Undang Undang Nomor 2 Tahun 2012.
Misalnya ketentuan tentang izin usaha pertambangan rakyat.
Itu kan tentu dihajatkan untuk rakyat Papua.
Karena itu berbeda dengan izin usaha pertambangan pada umumnya.
Yang dilakukan oleh perusahaan-perusahaan atau company.
Dan izin usaha pertambangan rakyat itu didelegasikan kewenangannya.
Kepada kepala daerah di Papua untuk menerbitkan.
Jadi saya kira implementasi yang harus dikomunikasikan.
Antara teman teman masyarakat Papua dengan stakeholders yang ada di sana.
Dengan pemerintah daerah.
Saya kira untuk kemudian memberikan arahan, bimbingan.
Biar implementasi ini juga tepat sasaran.
Saya sepakat, Timo, jangan sampai izin usaha pertambangan rakyat itu nanti.
Yang bikin bukan rakyat-rakyat Papua.
Misalnya tiba-tiba orang datang dari luar, bikin koperasi.
Lalu diterbitkan izin usaha pertambangan rakyat.
Ini tentu akan menyakiti hati DPR juga.
Karena niat DPR dan pemerintah bukan seperti itu.
Kami ingin memberikan proteksi kepada masyarakat Papua.
Masyarakat Papua itu bukan sekedar menjadi penonton.
Tapi menjadi pemain.
Saya sekarang pun sedang berada di Kalimantan.
Jadi kalau soal bicara bagaimana gap pembangunan.
Kami pun juga merasakan dan karena itu.
Suasana kebatinan kita ini mirip-mirip, Pak Timo.
Agar bagaimana masyarakat lokal itu bisa berdaya gitu.
Nah, terkait dengan PAD, Eva.
Itu apa yang disampaikan Ibu Megawati.
Itu berlaku secara umum.
Tetapi dalam konteks Papua, karena ini adalah otonomi khusus.
Juga ada treatment khusus terkait dengan pembagian keuangan.
Antara pusat dan daerah.
dan ketentuan itu memberikan
dan ketentuan itu memberikan
Ketentuan itu memberikan keuangan atau distribusi keuangan negara.
Yang tidak kecil kepada Papua.
Karena itu tentu pemekaran provinsi di Papua.
Kita sangat memperhatikan bagaimana formula keuangan daerah itu.
Diperhatikan sedemikian rupa oleh pemerintah dan DPR.
Agar juga terdistribusi dengan baik pada daerah daerah yang selama ini.
Karena jaraknya terlalu jauh antara.
Rentang kendali antara provinsi dengan daerah-daerah.
Secara existing sebetulnya dihuni oleh etnis etnis besar di Papua.
Selain etnis yang sekarang sebutlah hanya menjadi bagian dari elit.
Yang sekarang sedang berkuasa.
Oke, oke. Sekarang saya ke Mas Uceng.
Mas Uceng, kalau kemudian kita perhatikan begitu ya jawaban dari Pak Rifki dan juga Pak Timo.
Ada perspektif yang berbeda kemudian untuk melihat satu dasar legislasi begitu.
Anda melihatnya bagaimana kalau begini?
Kalau saya memang jelas berbeda ya.
Karena Mas Rifki bicaranya pada Undang-Undang 2.
Undang undang yang terbaru, sedangkan Pak Timo itu merasa bahwa.
Undang-Undang 2 2021 itu dibuat secara tidak pas gitu.
Karena tidak melalui sebuah aspirasi yang memadai.
Bahkan MRP sendiri kan dinegasikan.
Harusnya kita bisa melacak atau bertanya dengan secara baik.
Apa meaningful participation yang dilakukan di balik perubahan Undang-Undang 2 2000.
Misalnya soal bagaimana menjelaskan pilihan pemerintah untuk mengambil alih pemekaran.
Yang dulu itu harusnya berbasis pada kepentingan lokal.
Itu juga yang ada di Undang-Undang Pemda.
Undang-undang Pemda juga bicara begitu. Atau.
Misalnya apa dibalik penjelasan yang dibenarkan terhadap misalnya tiba-tiba ada lembaga otonomi khusus.
Atau misalnya pasal yang mengatakan bahwa ada jaminan khusus kepastian hukum bagi pengusaha.
Sedangkan tidak ada jaminan kepastian hukum bagi masyarakat lokal misalnya ya.
Karena undang pasalnya menspesifikasi hanya ada itu adalah kepastian hukum bagi pengusaha.
Nah, maksud saya adalah begini.
Tentu saja berbeda karena satu, kalau kita bicara soal meaningful participation.
Dan stakeholder yang paling baik untuk dipakai dan menjadi representasi bagi orang asli Papua menurut saya adalah MRP.
Dan silahkan ditanya ke Pak Timo ya.
Apakah MRP dilibatkan secara memadai misalnya di dalam Undang-Undang.
Jadi saya sih mengatakan ya wajar kalau terjadi diskursus perbedaan.
Karena 2 2021 itu sudah berdiri dalam langgam yang sangat sentralistik.
Yang itu mempermudah semua apa pun yang ingin dilakukan oleh pemerintah pusat dan DPR di Papua.
Itu mudah sekali dilakukan menurut Undang-Undang 2 2012.
Dan undang-undang inilah yang sedang diuji di MK dengan alasan yang dipakai oleh Pak Mo tadi.
Oke, kalau kemudian ini proses masih terus berjalan begitu ya, Mas Uceng.
Anda melihat kira-kira kekhawatirannya akan
Apa yang akan terjadi kalau begitu?
Saya berada pada posisi karena undang-undang ini menjadi sangat pokok ya.
Apalagi mengubah sangat besar paradigma di balik undang-undang Otsus Papua yang lama menjadi undang Otsus Papua yang baru.
Menurut saya jauh lebih baik, jauh lebih fair dan jauh lebih bijak.
Kalau kemudian aplikasi dari undang-undang ini ditunda dulu sementara waktu.
Ya, misalnya pemekarannya jangan dilanjutkan dulu.
Kita harus pastikan dulu.
Proses di Mahkamah Konstitusi untuk menjatuhkan putusan terhadap undang undang ini.
Karena saya yakin ya, walaupun pengujiannya secara material, yang ada itu hanya pengujian material.
Tapi kalau saya lihat sebenarnya secara formil dan secara material banyak sekali masalahnya.
Bukan hanya sekedar paradigma yang sangat sentralistik.
Tetapi juga bermasalah dari standar standar hukum ketatanegaraan.
Saya kasih contoh sederhana misalnya.
Ada pasal yang membentuk badan otonomi khusus di sana.
Tapi memberikan kewenangan atribusi kepada seorang wakil presiden.
Pemahaman saya dalam sistem presidensil, wakil presiden itu tidak boleh mendapatkan suatu kewenangan yang bersifat atributif.
Jadi bukan hanya kalau kita lihat di badan otonomi khusus itu dikepalai oleh seorang wakil presiden ya.
Kalau kita bicara soal sistem presidensil yang saya pahami, seharusnya seorang presiden tidak mendapatkan kewenangan, wakil presiden tidak mendapatkan suatu yang bersifat atributif.
Jadi artinya apa?
Undang-undang Otsus Papua sendiri, misalnya dalam kaitan, maaf, dalam kaitan dengan soal badan otonomi khusus itu, saya mengatakan kekeliruannya atau perdebatannya itu bukan hanya sekedar pada sisi sentralistiknya,
Tapi juga di standar standar hukum tata negaranya yang menurut saya bisa jadi diperdebatkan.
Termasuk tadi tidak pelibatan DPD dalam proses.
Pemekaran, dan lain-lain sebagainya. Gitu, Mbak Eva.
Oke, sejauh mana kemudian penundaan pemekaran wilayah ini dimungkinkan, kita akan bahas sesaat lagi.
Cnn Indonesia Newscast akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya ke Pak Timo lagi.
Pak Timo, sudah sejauh mana kemudian upaya MRP untuk melakukan penundaan terhadap upaya pemekaran wilayah di Papua ini?
MRP telah melakukan advokasi.
Pertama, uji materil di Mahkamah Konstitusi dan sudah 6 kali sidang.
Tanggal 10 Mei besok itu sidang.
Di mana hakim akan mendengarkan saksi ahli dari pemerintah dan DPR.
Dan itu advokasi yang kami lakukan, kemudian advokasi media.
Kita talk show di Jakarta hampir seminggu.
Dan MK tidak bertemu, berdiskusi dengan pimpinan-pimpinan beberapa partai dan menteri.
Dan MRP melihat bahwa.
Jawaban dari mereka sedikit apa namanya, mereka kaget.
Terkejut kalau proses perubahan undang-undang kedua itu tanpa melibatkan rakyat atau MRP.
Itulah mereka sangat terkejut. Kemudian terburu-buru lahir TOB.
Ini juga kecuh.
Sehingga saya pikir ini beberapa menteri yang mendorong untuk melakukan pemekaran ini.
Sedangkan beberapa pimpinan partai besar, kemudian menteri.
Mereka, kami lihat bahwa mereka sama sekali tidak mengikuti dengan baik.
Mana rencana DOB di Papua ini.
Sehingga MRP atas nama rakyat Papua melihat bahwa ini ada oknum.

Mendorong-dorong untuk pemekaran ini dilakukan paksa untuk kehendak mereka.
Inilah yang perlu dilihat oleh Bapak Presiden.
Perlu dilihat oleh Bapak Presiden, Wakil Presiden, dan seluruh pemangku yang ada di Jakarta.
Dalam rangka membangun NKRI secara utuh.
Supaya tidak menimbulkan kesan kecurigaan terus-menerus terjadi khususnya di tanah Papua.
Oke, jadi banyak yang terkejut sebetulnya karena melihat bahwa ada proses yang kemudian.
Mencurigakan begitu ya, Pak Timo?
Ketika kita sampaikan bahwa proses perubahan kedua itu tanpa melibatkan rakyat sesuai dengan.
Konstitusi pasal 77 Undang-Undang 21 tahun 2001 itu.
Sehingga mereka sangat terkejut.
Tadinya mereka berpikir bahwa ada keterlibatan.
Dari masyarakat ternyata tidak ada.
Karena mekanisme proses daripada apa namanya.
Usul perubahan itu ya tidak ingin dilakukan oleh MRP.
Melalui rapat dengan pendapat atau RDP.
Bulan November dan Desember tahun 2020 kemarin.
Tapi kemudian kami dibenturkan dengan beberapa kelompok masyarakat.
Atas nama kemudian kami ditangkap, MRP ditangkap, terus diborgol.
Nah, ini hal-hal yang terjadi di lapangan.
Kemudian aspirasi rakyat yang kita buka forum yang disebut dengan.
Rapat dengar pendapat itu tidak terlaksana.
Bahkan ada 4 bupati mengeluarkan surat resmi untuk MRP tidak lakukan rapat dengan dapat.
Ada surat-surat rahasia lain yang juga kami sudah dapat.
Di mana melarang supaya MRP tidak melakukan mekanisme proses diskusi antara MRP dan rakyat.
Otonomi khusus selama 10 tahun.
Sementara MRP juga menyadari sebagai lembaga negara.
Memberikan pendapat, masukan, saran untuk pembangunan 20 tahun ke depan.
Itu semua tidak terjadi.
Maka malam ini saya mau sampaikan kepada publik.
Perubahan undang-undang kedua kemarin adalah inisiatif oleh pemerintah pusat.
Bukan usulan masyarakat.
Masyarakat Papua, baik.
Mas Uceng, Anda melihatnya bagaimana?
Ada proses uji materi, kemudian juga ada proses upaya lobby.
Begitu yang kemudian dilakukan oleh MRP.
Sejauh mana kemudian ini bisa efektif membuat upaya pemekaran wilayah Papua ini ditunda?
Dan kuncinya di mana kalau Anda melihatnya?
Negara ini harus belajar berhadapan dengan konsep atau konsep asymmetrical decentralization.
Seperti macam Papua, Aceh, Jogja, dan Jakarta.
Harus belajar berhadapan dengan lebih wise.
Dalam artian apa?
Jangan paksakan untuk kembali sentralistik lalu kemudian semua diambil secara otokratik gitu.
Diambil secara sepihak oleh pemerintahan.
Biar bagaimanapun kalau kita, apalagi kalau kita bicara soal Papua ya.
Baik, Pak Timo, kita dengarkan jawaban Mas Uceng dulu ya.
Representasi orang asli Papua yang itu disematkan di MRP.
Makanya kenapa kemudian kalau kita bilang bahwa salah satu pemegang kunci paling besar untuk partisipasi itu harusnya MRP.
Dan ketika MRP tidak didengarkan atau dikesampingkan, bahkan setiap ada kunjungan Pak Presiden, MRP tidak dilibatkan misalnya.
Ya, ada semacam penepian.
Penepian yang secara nyata terjadi terhadap teman-teman MRP dan teman-teman orang asli Papua.
Nah, poin saya begini sebenarnya.
Poin saya harusnya di hadapan ini kita kemudian berani untuk membuka kembali secara baik semuanya.
Artinya saya berharap misalnya Mahkamah Konstitusi mau membuka perannya.
Saya paham bahwa dalam pengujian undang undang tidak ada yang namanya penghentian perkara lain yang berkaitan dengan itu ya.
Tetapi sangat mungkin misalnya Mahkamah Konstitusi bisa mempercepat misalnya pemeriksaan.
Plus pada saat yang sama mungkin.
Pemerintah dan DPR juga lebih wise.
Cara pemerintah dan DPR.
Untuk memecah Papua.
Atau pemekaran Papua ini adalah cara.
Menggunakan pasal yang sedang diuji.
Di MK. Itu.
Kalau misalnya MK berpendapat lain.
Atau terjadi perubahan politik hukum.
Di sana sangat mungkin kemudian terjadi.
Ketidaktepatan dalam hal.
Pemekaran. Nah, yang ketiga.
Saya ingin mengatakan begini, kita harus
Balik lagi pada cita-cita luhur pertama.
Otonomi khusus terhadap.
Papua, yaitu apa? Penghargaan.
Terhadap penduduk lokal.
Penghargaan dan peran lebih besar.
Terhadap penduduk lokal untuk menentukan.
Nasibnya sendiri untuk menentukan.
Apa yang sebenarnya baik untuk.
Papua. Dan karenanya.
Pembicaraan yang detail, pembicaraan.
Yang mendasar, pembicaraan.
Yang panjang dan.
Kuat ya, termasuk meaningful participation.
Yang dimaksudkan dalam berbagai.
Dalam putusan MK sebelumnya.
Itu harusnya dilakukan. Karena itu sekarang.
Menjadi standar dalam proses.
Pembuatan undang-undang, bukan.
Sekedar di undang-undang.
Tetapi menurut saya juga di undang-undang.
Otonomi khususnya ya. Otsus Papua. Dan
Itulah kenapa kemudian.
Pentingnya putusan MK itu.
Kita ya bagaimana.
MK lurus dengan logikanya soal.
Plus beberapa konsepsi.
Diperdebatkan di undang undang itu.
Selebihnya menurut saya.
Bagus saja, bagus saja kalau misalnya.
Teman-teman MRP mencoba.
Melakukan lobby ke beberapa partai.
Karena biar bagaimanapun partai.
Di DPR itu adalah partai-partai.
Koalisi yang ada saat ini.
Dan saya pikir itu langkah yang
Mungkin dilakukan, tetapi yang paling
Segera harus diselesaikan itu adalah.
Proses kemudiannya di.
Mahkamah Konstitusi itu sendiri. Baik.
Baik, terakhir ke Pak Rifki.
Pak Rifki, sejauh mana kemudian DPR
Menjadikan pertimbangan MK ini.
Dalam melakukan pemekaran.
Tiga wilayah Papua. Dan
Seberapa mungkin kemudian dilakukan?
Pemekaran wilayah Papua.
Selalu menghormati proses.
Uji material di Mahkamah Konstitusi.
Kami adalah pihak.
Yang selalu dimintai.
Keterangan karena kami adalah.
Pembentuk legislasi. Tetapi.
Konstitusi kita juga memberikan ketentuan.
Kalau belum diputuskan.
Maka kemudian tentu kita tidak punya.
Pegangan terkait dengan.
Sedang dilakukan oleh Mahkamah.
Reses kami ini kan akan berakhir.
Mahkamah Konstitusi juga bisa memberikan.
Undang Undang Nomor.
Tahun 2021 ini.
Di sisi yang lain yang ingin saya katakan adalah.
Bahwa kami berjanji akan.
Pembahasan rancangan undang undang ini.
Tiga RUU ini, kalau tidak salah.
RUU tentang Papua Tengah, Papua.
Selatan dan Papua Pegunungan Tengah.
Yang akan dibahas tentu di.
masa sidang berikut ini.
Termasuk dengan Majelis Rakyat.
Papua, berbagai elemen lain.
Di saat yang bersamaan Komisi 2 DPR RI.
Saat ini sedang akan membahas.
Hal hal yang terkait dengan pemilu 2024.
Dari pembentukan daerah.
Otonomi baru, sebutlah provinsi misalnya.
Tentu akan nanti menambah.
Untuk DPR RI.
Untuk DPD RI terutama.
Termasuk adanya DPRD.
Provinsi dan DPRD kabupaten.
Itu semua kalau memang kita.
Ingin memberi proteksi terhadap.
Warga Papua di bidang politik.
Maka sedapat mungkin proses ini.
Bisa berjalan bersama sama.
Dengan baik gitu. Tapi kalau
Kemudian proses ini berlarut larut.
Tentu nanti akan diragukan yang akan.
Mohon maaf, yang akan dirugikan.
Adalah masyarakat Papua itu sendiri.
Orang asli Papua sebagaimana.
Diatur dalam undang-undang tentang otonomi.
Khusus. Kira-kira begitu Mbak Eva.
Jadi step selanjutnya bukan langsung.
Disahkan di paripurna begitu ya, ada proses.
Diskusi dengan masyarakat lokal.
Kita kira-kira sederhananya beginilah.
Dpr men-state ini ada tiga.
Rancangan undang-undang yang akan kita bahas.
Setuju atau tidak, kira-kira begitu.
Oke, setuju, semua fraksi setuju.
Berikutnya kita akan bahas.
Jadi dibahas dulu nanti di Komisi dua.
Melalui panitia-panitia kerja.
Masuk nanti ke badan legislasi.
Baru nanti kemudian digodok.
Sedemikian rupa baru dibawa lagi ke paripurna.
Dan dalam proses proses itu.
Semua kami akan melibatkan publik.
Termasuk bersama-sama pemerintah.
Karena ketentuan dalam konstitusi.
DPR tidak bisa membentuk undang undang sendiri.
Pembentukan rancangan undang-undang.
Menjadi undang-undang itu adalah kewenangan.
Konstitusi DPR dan pemerintah. Baik.
Baik, sekarang terakhir.
MRP juga akan diajak bicara begitu ya.
Pemekaran wilayah tiga wilayah Papua ini.
Terakhir dari Anda.
Bagaimana kemudian reaksi
Dari MRP ini?
Sangat disayangkan kalau perwakilan.
Mau bicara seperti ini.
Harus menunggu sampai ada.
Keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Nah, terus ada apa sebenarnya?
Memberi keputusan salah bagi.
Itu yang penting.
Ini kan lagi materinya lagi kita.
Cepat-cepat. Itu pengecil sangat.
Kemudian yang berikut.
Kalau pemekaran itu terjadi.
Kehidupan masa depan orang.
Asli Papua itu seperti apa?
Jaminannya kan tidak jamin.
Dan hukumnya tidak jelas.
Menetapkan perubahan kedua.
Semua ini buru-buru, buru-buru, buru-buru semua.
Ada apa sebenarnya? Ini publik.
Di Republik Indonesia harus saksikan ini.
Apa yang terjadi? Jangan membangun.
Konflik dia terus menerus.
Bukan menyelesaikan masalah di tanah Papua.
Tapi justru mengapa terus menerus?
Luka hati orang Papua.
Harus sadar.
Kita harus sadar itu.
Mahkamah Konstitusi sudah bicara.
Dan kami harap supaya.
Mengeluarkan keputusan salah.
Judicial review yang kami lakukan.
Masing-masing tentunya punya perspektif yang berbeda.
Tentunya kita harapkan.
Nanti akan ada jalan tengah sehingga.
Apa yang kemudian diputuskan ini.
Menguntungkan bagi semua pihak.
Dan tentunya menguntungkan.
Pak Timo, Pak Rifki, dan juga Mas Uceng.
Terima kasih atas diskusinya pada malam hari ini.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Akan bekerja untuk Papua dan NKRI.